Diikat di matanya udah begini kan, Pak.
Inilah rekaman video saat warga menolong Rianto.
Warga Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Yang menjadi korban perampokan pada Rabu malam 11 Mei lalu.
Korban saat itu terikat pada bagian kaki.
Tangan, serta ditutup matanya dengan menggunakan lakban.
Rianto mengaku dibuang pelaku perampokan di tengah jalan.
Wilayah Walet, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Setelah barang berharga milik korban digasak para pelaku.
Petugas Satreskrim Polresta Cirebon telah berhasil menangkap
Tiga pelaku perampokan tersebut.
Dari keterangan polisi saat gelar perkara Senin sore,
Aksi perampokan ini memanfaatkan kebingungan korban.
Yang kesulitan mencari bus dari Brebes ke arah Jakarta.
Usai mudik Lebaran lalu.
Kemudian seorang pelaku menawarkan jasa travel.
Atau mengantar korban dengan sebuah minibus.
Di dalam minibus tersebut terdapat dua pelaku lainnya.
Yang berpura-pura menjadi penumpang.
Di tengah perjalanan korban.
Kemudian diancam dengan menggunakan senjata tajam.
Untuk menyerahkan barang berharga seperti handphone.
Uang, serta ATM korban.
Kemudian korban diikat di kaki, tangan.
Dan pada bagian mata ditutup dengan lakban.
Korban dalam posisi diancam menggunakan senjata tajam.
Sehingga korban merasa ketakutan.
Dan kemudian korban diikat.
Baik diikat kaki maupun diikat tangannya.
Dan terakhir korban ditutup matanya dengan menggunakan lakban.
Untuk ketiga tersangka ditangkap di wilayah Kabupaten Banyumas.
Selain menangkap para pelaku,
Polisi juga menyita barang bukti berupa tali.
Lakban hingga mobil yang digunakan perampok dalam menjalankan aksinya.
Ketiga pelaku kini mendekam di sel tahanan Mapolresta Cirebon.
Untuk proses hukum lebih lanjut.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.